Kamil membuka konvensi, daftarlah dari PKB, daftarlah dari Nasdem. Kemudian ada juga yang sebelumnya Pak Ridwan Kamil sudah memberikan perjanjian dengan P3. Oh. Pertanyaannya adalah, yang menceraikan siapa? Jadi bukan Golkar ini menceraikan? Bukan yang Golkar yang menceraikan, Golkar sudah diceraikan semenjak SK itu dikeluarkan. Sementara itu Dedi Mulyadi justru mendapat berkah saat Golkar memutuskan untuk beralih mengusungnya di Pilkada Jawa Barat. Calon petahana Deddy Mizwar yang kini sudah resmi menjadi kader Partai Demokrat.
Paling tidak sudah mengantongi dukungan dari tiga partai.
Yakni PAN, Demokrat, dan kabarnya PKS.
Namun hal ini bisa saja berubah karena Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
yang mencalonkan Maijen Purnawirawan Sudrajat.
Secara terbuka mengajak PAN dan PKS untuk kembali berkoalisi mengusung calonnya.
Kini, PDI Perjuangan sebagai partai yang memiliki suara paling besar di Jawa Barat.
Belum menentukan siapa calon yang akan diusung.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Sekitar 30% suara pemilih nasional ada di Jawa Barat.
Ini artinya wilayah tetangga ibu kota Jakarta ini punya peran yang penting.
Menentukan nasib bangsa ini paling tidak secara elektoral.
Dan langsung saja untuk membahas terkait utak-atik calon gubernur Jawa Barat malam hari ini.
Saya sudah ditemani oleh Mbak Siti Zuhro.
Terima kasih Mbak Wiwi sudah datang.
Kita akan bicara mengenai perkembangan khususnya Pilkada Jawa Barat.
Yang dalam waktu satu minggu, 2 minggu terakhir ini banyak sekali berita-berita mengejutkan.
Ada yang dicerai, ada yang dikawinkan, ada yang kemudian diusung-usung.
Sementara orang yang diusung ini kayaknya belum selama ini tidak beredar.
Misalnya seperti Sudrajat.
Bagaimana Anda membaca dinamika terakhir Pilkada Jawa Barat ini, Mbak Wiwi?
Iya, secara umum memang.
Tidak bisa disimpulkan dalam waktu cepat ya.
Karena ada dinamika yang luar biasa, opsi-opsi, kecenderungan-kecenderungan dan sebagainya.
Dan bahkan yang terakhir itu yang terbaca secara umum adalah.
Bahwa di Jabar ini kalau dulu sangat kental dengan preferensi cenderung memilih seorang artis.
Kan gitu ya. Kok sekarang kok kurang ya?
Apa indikasinya kalau sekarang kok kurang gitu?
Tidak muncul, tidak muncul artis itu dibanding.
kalau petahana artis
Yang lalu kan ada Dede.
Ada Deddy Mizwar.
Rieke Diah Pitaloka. Diah Pitaloka.
Saat ini kok kayaknya belum gitu.
Ada kecenderungan belum atau memang tidak gitu ya.
Saya melihat ada pergeseran yang cukup signifikan.
Kalau memang tidak ke sana.
Artinya memang Jawa Barat saat ini tidak terlalu fokus pada calon seorang latar belakang.
Ini masalahnya ada di para pemilihnya yang sudah secara demografi politik yang.
Memang preferensinya sudah berubah?
Atau partai politik yang punya tiket boarding pass yang akhirnya punya preferensi yang juga berubah gitu?
Ya, ini pertanyaan menarik karena tentunya setiap partai politik akan melakukan survei sedini mungkin.
Untuk memastikan siapa yang akan digadang gadang oleh masyarakat.
Karena dengan begitu partai partai ini ingin cepat cepat mengusung yang bersangkutan yang digadang gadang tadi.
Oleh karena itu maka muncullah kayak Ridwan Kamil.
Yang lalu langsung diusung oleh Nasdem.
nasdem di awal awal
Diikuti oleh beberapa partai dan sebagainya.
Lalu selanjutnya Deddy Mizwar yang memang juga sangat populer gitu ya.
Dan ini sekarang ini juga sudah kelihatan ada pendukungnya, partai partai pendukungnya.
Tinggal ada partai, terutama partai pemenang di Jawa Barat yang masih belum menentukan siapa yang diusung.
Ya, PDI Perjuangan itu mendapatkan kursi.
Kalau tidak salah sekitar bisa mengusung sendiri.
Jadi sekitar 20 ya, kalau nggak salah gitu.
Bisa mengusung sendiri tapi belum mengusung, belum mengumumkan siapa.
Atau memang kebiasaan dari PDI Perjuangan menunggu sampai at the last minute gitu ya.
Baru diumumkan dan sebagainya.
Ada perubahan, ada kesinambungan dari pola dinamika yang terjadi di Jawa Barat yang saya baca.
khususnya yang tadi tadi
Khususnya yang tadi.
Pertama itu kecenderungan untuk tidak memilih artis.
Yang kedua ada tentu ya masih menjadi perebutan dari partai partai itu sendiri adalah calon calon yang terkenal.
Meskipun demikian juga ada calon yang dari militer dalam hal ini yang justru juga diperdebatkan di TNI karena lalu ada tour of duty yang ternyata belum memungkinkan yang bersangkutan.
Pak Sudrajat kan?
Pak Sudrajat kan sudah pensiun.
Oh, ini yang Sumatera.
Ini Sumatera Utara.
Maksud saya Pak Sudrajat ini yang akan diusung oleh Gerindra.
Tapi masalahnya kan Gerindra mau berkoalisi dengan siapa?
Karena tidak mungkin dia mengusung Pak Sudrajat hanya sendiri.
Paling tidak ada empat nama, Mbak Wiwi, yang paling tidak sudah secara eksplisit diumumkan ya.
Ini kita belum bicara nama-nama lain seperti Anton Kardian misalnya.
Mungkin Rike Diah Pitaloka lagi misalnya atau Dede Yusuf yang kabarnya akan maju.
Tapi ada empat nama paling tidak yang sudah digadang-gadang.
Yang pertama Ridwan Kamil, ada Deddy Miswar yang juga sudah dicalonkan oleh PAN, PKS dan juga Partai Demokrat.
Kemudian ada Deddy Mulyadi yang baru saja dicalonkan oleh Partai Golkar dan Sudrajat yang dicalonkan oleh Partai Gerindra.
Kita bahas satu persatu kali Mbak Wiwi ya.
Lebih enak kalau supaya bisa kita fokus.
Ridwan Kamil, apa pergerakan dari Ridwan Kamil yang kemudian bisa Mbak Wiwi baca dari segi dukung mendukung?
Atau tiket boarding pass menuju Jawa Barat satu ini menurut?
Ya, kelebihan kekurangan ya.
Jadi pastinya siapa pun yang didukung pertama kali itu bisa menjadi faktor penguat.
Tapi juga jangan jangan seperti sekarang ini ada tarik ulur tarik ulur yang apa ya?
Mungkin tidak diduga sebelumnya gitu.
Sudah mengusung tapi ternyata ada evaluasi.
Karena ada pergantian di internal partai itu.
Menurut Mbak Wiwi sendiri, apa yang membuat kemudian akhirnya Ridwan Kamil bisa bercerai dengan Partai Golkar sendiri?
Dan Golkar akhirnya berpaling ke lain hati, termasuk ke kadernya sendiri akhirnya.
Iya, tapi belum, kayaknya belum putus.
Belum putus karena intinya Golkar adalah ingin mencalonkan kadernya sendiri dalam Pilkada Jawa Barat.
Entah itu sebagai calon gubernur maupun calon wakil gubernur.
Nah, ini yang harus diakomodasi karena mengingat kalau tidak salah Golkar mendapatkan suara.
Kedua terbesar ya.
Ini pastinya dia bisa leading ya setelah PDI Perjuangan.
Oleh karena itu kalau tidak diakomodasi tentunya gitu ya sebagai partai yang juga memiliki suara yang besar seperti itu.
Pastinya Golkar juga akan berhitung gitu ya.
Berhitung, makanya kemarin itu menarik gitu ya, mengevaluasi lalu menarik dukungan.
Masuk akal menurut Mbak Wiwi, Golkar kemudian menarik dukungannya kepada Ridwan Kamil. Kalau
Ini karena rezimnya berbeda.
Karena rezimnya berbeda di internal Golkar.
Bukannya Ridwan Kamil ini punya daya tarik elektoral yang luar biasa sebenarnya.
Kalau kita bicara mengenai survei.
Tapi Golkar ingin ada political bargaining yang lebih memposisikan dirinya itu juga daya tawarnya tinggi kan gitu.
Jadi partai itu tidak bisa hanya dilihat kita menutup mata terhadap apa ya, mungkin ada tawaran tawaran yang lebih bisa dinaikkan kelasnya kan gitu.
Nah, dalam hal ini tentunya Golkar ingin.
Memerankan perannya secara sangat signifikan di Jawa Barat.
Tapi Anda lihat Ridwan Kamil semakin lama tingkat elektoral, daya tawarnya itu semakin tinggi atau justru dia semakin lama semakin melemah menurut Bang?
Iya, kita khawatir justru masuk angin gitu ya.
Karena memang terlalu awal didukung oleh Partai Nasdem, yang ini partai memang mendapatkan kursi yang kecil ya.
Di bawah 7 kan gitu.
Jadi kalau nggak salah seperti itu.
Jadi di bawah 10 lah gitu ya.
Pastinya dia menunggu nunggu partai partai lain untuk mendukung Ridwan.
Meskipun sekarang sudah cukup lah dengan P3 dan PKB.
Tapi ini sekarang masalahnya adalah rebutan calon wakil gubernur.
Kepingin ingin mengusulkan gitu ya. Itu.
Itu yang membuat juga Ridwan Kamil semakin agak shaky gitu ya, karena melihat P3 kepingin juga dicalonkan kadernya.
Demikian juga PKB yang sudah memberikan warning warning.
Kalau nggak dicalonkan juga akan menarik.
Ini memberikan posisi ke Ridwan Kamil yang tidak nyaman tentunya.
Tidak memiliki otoritas penuh untuk sesegera mungkin.
Sementara Ridwan Kamil sendiri bukan kader partai politik yang juga tidak bisa memastikan tiketnya sendiri itu Mbak.
Memposisikan Ridwan Kamil dalam posisi yang dilematis jadinya.
Karena bagaimanapun juga sebetulnya yang bersangkutan ingin bahwa pasangannya itu sebagai calon wakil.
Gubernur itu chemistry nya dapat dan sebagainya sebagainya sehingga bisa seiring sejalan.
Tapi ini ternyata partai sangat menentukan.
Pertimbangan pertimbangan partai seharusnya gitu ya.
Kalau ingin sungguh sungguh menang adalah memang elektabilitas.
Jadi integritas dan elektabilitas.
Dan itu harus diukur lewat survei survei tadi ya, Mbak ya.
Pastinya partai-partai sudah melakukan, Mas Budi.
Kita tidak mengkhawatirkan itu, pastinya sudah seperti itu.
Nama lain yang cukup mengejutkan tapi sebenarnya tidak terlalu mengejutkan.
Karena dia sudah sejak lama digadang-gadang menjadi calon gubernur.
Meskipun tiketnya akhirnya baru dapat belakangan setelah Golkar bercerai dengan apa namanya Ridwan Kamil.
Deddy Mulyadi ini akhirnya dia setelah melakukan perjuangan yang cukup panjang.
Sebenarnya memang belum secara resmi diputuskan oleh partai.
Tapi kemarin Nusron Wahid sebagai korbit pemenangan pemilu di wilayah satu Golkar.
Beliau mengatakan sudah memastikan bahwa Golkar akan mengusung Deddy Mulyadi.
Menurut Mbak Wiwi, seberapa besar peluang Deddy Mulyadi ini bisa
Bisa menjadi kuda hitam untuk menyaingi Ridwan Kamil?
Iya, orang ini sangat proaktif, orang ini gesit.
Dan termasuk dia adalah bupati dua periode ya.
Dan dengan banyak inovasi, banyak katakan gitu ya.
Kinerja kinerjanya yang juga diakui.
Dan dia sangat turun ke bawah dan sebagainya.
Jadi bukan orang yang istilahnya uncang-uncang kaki.
Dia termasuk orang yang kerja juga.
Iya, kerja juga.
Dan dia adalah ketua DPD Jabar gitu.
Dan tentu dia sebagai kader yang tentunya harus dipertimbangkan oleh Golkar.
Dalam hal itu menurut saya masuk akal gitu ya.
Bahwa dia menuntut seperti itu.
Dan lalu juga dalam eranya Pak Erlangga Hertato itu diakomodasi.
Dan itu bagus menurut saya.
Justru memberikan semacam bagaimana mengakui hak otonom dari kader itu sendiri.
Apalagi yang bersangkutan juga menjaga gitu ya.
Sebagai garda depan di Jawa Barat.
Saya melihat sosoknya prospektif ya.
Menjadi lawan tanding yang setara.
Untuk Ridwan Kamil. Iya.
Kalau kita bicara Ridwan Kamil ini kan sudah hampir pasti setelah ditinggal Golkar.
Ada tiga partai yang masih ada sama dia.
Kalau ini kan berarti akhirnya Golkar harus berjalan sendiri dengan Deddy Mulyadi.
Harus cari teman lagi kan Mbak Wiwi kan.
Dari komposisi sekarang yang masih utak atik, masih saling bisa berubah.
Tapi ada juga yang belum menentukan.
Misalnya seperti PD Perjuangan ataupun Hanura gitu misalnya.
Kalau dengan Hanura tidak cukup.
Iya.
Apakah mungkin juga posibilitasnya PDI Perjuangan akan bisa berkoalisi dengan Golkar untuk mengusung Deddy? Iya.
Tidak tertutup kemungkinan kalau dua partai besar ini bisa bergabung.
Ini luar biasa.
Luar biasa menurut saya.
Apa daya temunya, titik temunya ada di mana?
Dua partai besar ini.
Ini ya antar DPP lah ya.
Untuk itu antar DPP ya mungkin.
Ya, karena yang menentukan nanti yang mengendorse juga akan DPP.
Kita juga sayup sayup sampai mendengar kabar bahwa sebenarnya sudah ada pembicaraan pembicaraan sebelumnya dan sebagainya gitu ya.
Dan melihat kemarin juga Bu Mega juga hadir.
Pembukaan ya dan sebagainya.
Itu bisa jadi kode kode keras bahwa akan ada koalisi koalisi menarik gitu.
Dan jangan lupa ada juga faktor eksternal yang sangat powerful.
Apa itu, Mbak?
Di luar Jabar ya.
Dalam hal ini Pak Jokowi sudah eksplisit sekali.
Nah, kita akan bahas mengenai peran Presiden Jokowi tapi di segmen berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita sudah bahas beberapa calon tadi.
Ridwan Kamil dan Deddy Mulyadi yang sama-sama sekarang paling tidak ada yang sudah punya full boarding passnya.
Ada yang masih 3/4 boarding pass.
Jadi masih harus dicari teman lagi untuk cari bisa dapat tiket.
Tapi ada beberapa calon juga yang kemudian masuk.

Juga sudah resmi dicalonkan ya Mbak Wiwi.
Ini calon petahana yang tadi kata Mbak Wiwi.
Sisa-sisa identitas Jawa Baratnya masih ada.
Identitas keartisan maksudnya dulu kan.
Ada PKS, Partai Amanat Nasional dan Partai Demokrat yang sudah secara resmi mencalonkan Deddy Miswar.
Untuk menjadi calon gubernur.
Tapi kemudian yang menarik adalah ketika Partai Gerindra mencalonkan Sudrajat.
Ini orang yang kemudian juga cukup mengejutkan dan namanya selama ini tidak beredar gitu.
Dalam bursa calon gubernur Jawa Barat.
Nah, ketika Partai Gerindra mencalonkan Sudrajat ini.
Ketua Umumnya Prabowo Subianto secara jelas mengatakan bahwa kami akan mencoba mengajak kembali nih.
PAN dan PKS yang sudah mengusung Deddy Miswar untuk bisa bergabung mengusung Sudrajat.
Apakah dua partai ini kemudian tertarik ke Gerindra atau justru malah Prabowo yang akhirnya mengalah kembali ke Gerindra?
Dalam politik tidak ada yang absolut.
Dalam politik serba mungkin ya.
Oleh karena itu tinggal dihitung sekarang bahwa elektabilitas tidak popularitas saja gitu ya.
Elektabilitas Pak Sudrajat dibandingkan dengan Deddy Mizwar itu seperti apa.
Pastinya untuk sementara memang Deddy Miswar kan gitu ya.
Lalu bagaimana mengejar ketertinggalan popularitas dan elektabilitas dari Pak Sudrajat?
Karena mengingat beliau sudah pensiun lama kan gitu ya.
Tidak membumi lagi dan sebagainya gitu.
Ukurannya nanti kalau harus catch up, harus mengejar gitu ya.
Menurut Anda ini pilihan yang cukup mengejutkan nggak dari Prabowo?
Tadinya kita pikir Pak Deddy Mizwar yang akan dicalonkan, tapi ternyata, tapi ada bagusnya juga ya.
Bahwa Gerindra kayaknya kapok kalau harus mengusung calon tapi calon tadi tidak mau menjadi kader.
Jadi bagus ini.
Kapok dengan Anies Baswedan maksud Anda? Bukan.
Bukan, kapok dengan yang sudah-sudah.
Tidak perlu disebut lah ya.
Yang sudah-sudah ternyata begitu sudah jadi goodbye di tengah jalan dan sebagainya.
Memang seharusnya partai politik itu punya tanggung jawab gitu ya untuk mengusung para kadernya tadi untuk menjadi pemimpin dengan catatan tentunya memiliki kompetensi.
Tapi seberapa besar keputusan Prabowo mengusung Sudrajat ini bisa merusak koalisi Deddy Miswar ini, Mbak Wiwi?
Seberapa besar sih?
Apa namanya, PKS dan PAN ini punya relasi politik yang cukup mesra gitu dengan Gerindra.
Sehingga mungkin saja bisa merusak hubungannya dengan Deddy Miswar atau mengevaluasi kembali pencalonannya Deddy Miswar.
Ini pertanyaan yang sangat krusial ya menurut saya, karena bagaimanapun juga sedekat apa pun chemistry dan sebagainya, kalau prospeknya tidak ada.
Tidak prospektif, tidak elektabilitasnya low gitu ya. Bahkan popularitasnya belum dapat. Ini berat sekali menurut saya, berat sekali.
Oleh karena itu ini keberanian dan apa ya, satu yang hal yang menantang bagi Gerindra yang berani-beraninya mengusung orang yang harus dari bawah gitu ya, dari nol gitu.
Banyak yang mengatakan salah satu strategi yang dipakai partai-partai politik untuk mengusung calon adalah dengan menyandingkannya dengan wakil yang juga punya elektabilitas, pengaruh, dan juga terutama daya elektoral yang cukup baik, terutama di titik-titik tertentu.
Nah, saat ini kita sudah terhubung dengan
Maman Imanul Haq, politikus dari Partai Kebangkitan Bangsa yang kabarnya ini Kang Maman akan segera dipinang ini oleh Ridwan Kamil. Selamat malam, Kang Maman.
Selamat malam, Mas. Selamat malam, Mbak Wiwi.
selamat malam mas
Kang Maman, seberapa benar itu kabar-kabar tersiar yang terdengar di mana-mana bahwa Kang Maman sebentar lagi akan dipinang oleh Ridwan Kamil menjadi calon wakil gubernurnya? Seberapa betul itu kabarnya, Kang Maman?
Jadi sebenarnya partai-partai itu menyerahkan kepada Ridwan Kamil untuk memilih siapa.
Siapa wakilnya. Nah, tetapi Ridwan Kamil melakukan tiga cara untuk memilih itu. Yang pertama, meminta agar beberapa yang diajukan oleh partai-partai, misalnya Pak Daniel dari Golkar, Pak UU dari P3, dan Asep Mausu dari P3, termasuk saya dan juga Mas Huda dari PKB, untuk melakukan sosialisasi.
Nah, yang kedua, beliau pun mengundang para kiai-kiai se-Jawa Barat.

Membuat juga semacam tim pansel yang diketuai oleh Kang Eri Eriana dan anggotanya ada Ibu Betty Alisjahbana, Pak Cece, Pak Urukmana, Aat Suratin, dan kawan-kawan ada 10 orang.
Nah, dari tiga cara itu sebenarnya Emil sudah harus mengantongi siapa bakal calon gubernur yang akan mendampinginya. Nah,
Ternyata setelah tiga proses itu dilakukan, Emil belum juga menentukan siapa bakal calon wakilnya. Dan Anda sendiri sudah melewati proses-proses itu, Kang Maman? Ya, saya melewati proses itu dan dalam 10 hari proses pertama saya sudah bisa menyalip Putih Soekarno Putri, terus juga Dhani.
Dan Saiful Huda dan sebagainya.
Lalu yang kedua.
Beberapa kiai merekomendasikan nama saya.
Dan yang ketiga, pansel.
Memberikan saya nilai lebih jauh.
Pak Saan dan juga dari.
Sudah melewati proses itu, momentum itu.
Sudah saya pakai untuk.
Untuk mengatakan bahwa.
Politik itu adalah.
Dengan edukasi politik.
Yang cerdas dan juga momentum.
Untuk menata langkah ke depan.
Jadi bukan soal figur, tetapi lebih.
Saya merasa bahagia bahwa.
Teman-teman media pun mensupport.
Saya untuk bagaimana.
Posisi gubernur itu kan sebenarnya.
Dalam otonomi daerah tidak memegang.
Otoritas, tapi hanya sebagai seorang.
Bahwa kami akan membuat.
Yang dalam bahasa politiknya.
Itu bagaimana caranya bupati.
Dan wali kota se-Jawa Barat.
Membutuhkan gubernur. Karena kenyataannya.
Mbak Wiwi tentu tahu.
Hari ini kalau gubernur ngundang bupati.
Wali kota kadang-kadang nggak pada datang.
Kecuali kalau investor yang datang gitu ya.
Yang kedua, kalau kita turun.
Ke daerah kabupaten wali kota, seorang gubernur.
Apalagi beda partai.
Itu kadang-kadang mereka nggak datang. Ini problem.
Jawa Barat sebenarnya. Bagaimana mengkoordinasikan.
Bupati wali kota se-Jawa Barat dengan.
Program-program Jawa Barat ke depan.
Dan di titik itu Anda dengan Kang Emil.
Sudah chemistry-nya sudah dapat.
Kang Maman ya, di titik-titik itu ya.
Sudah dapat, saya bertemu.
Tanggal 19 di tempatnya.
Emil di pendoponya.
Lalu saya ikuti semua langkah-langkah itu.
Bagi saya dipilih atau tidak itu.
Bukan persoalan penting, tetapi
Bagaimana Emil yang
Sudah diusung oleh partai saya, itu PKB.
Itu mampu untuk meyakinkan.
Publik masyarakat Jawa Barat.
Tentang program apa.
Yang akan dilakukan.
Jadi bukan hanya sekedar.
Membanggakan follower di Instagram.
Tetapi lebih kepada.
Bagaimana meyakinkan masyarakat Jawa Barat.
Perlu kita ketahui bahwa.
Di Jawa Barat itu unik, Mas.
Satu, biasanya yang datang.
Terakhir itu yang menang. Misalnya Aher.
Yang nggak digadang-gadang di 10 tahun.
Belakang itu tiba-tiba menang.
Survei itu ternyata tidak menjamin.
Di Jawa Barat.
Saya masih ingat Kang Dede Yusuf ketika kemarin.
Per tahun itu surveinya paling tinggi.
Tapi tidak Beliau ternyata kalah sama Aher.
Nomor duanya malah Rieke.
Baru Kang Dede.
Jadi Jawa Barat itu seni ketidakmungkinannya.
Berbeda dengan Tapi ada poin penting yang disampaikan tadi.
Melanjutkan tadi poin penting.
Pasangan kepala daerah dan wakil.
Kepala daerah, gubernur khususnya.
Karena memang betul apa yang.
Disampaikan Kang Maman tadi itu.
Tupoksi, tugas fungsi dari.
Provinsi itu adalah melakukan binwas.
Binwas ini yang.
Harusnya memang efektif.
Fungsional. Harusnya seperti itu.
Tapi kita bicara mengenai matematika politik.
Dulu sebelum kita bicara mengenai tugas.
Gubernur dan wakil gubernur. Ini kan masalah.
Chemistry dan itu. Kang Maman.
Kang Maman, apa kalau kita lihat apa yang terjadi dengan Golkar?
Dan juga Ridwan Kamil beberapa waktu.
Terakhir ya Golkar menceraikan.
Ridwan Kamil lah istilahnya seperti itu.
Apakah PKB juga
Mungkin saja akan mengevaluasi Kang Maman.
Tidak memilih calon wakil gubernur.
Dari PKB misalnya, Anda.
Atau orang lain dari PKB.
Yang kemudian akan tidak dipilih oleh Emil.
Sebagai calon wakil gubernur. Apakah
Kesepakatan-kesepakatan ini juga.
Akan dievaluasi gitu, Kang Maman?
Ya, PKB dikenal sebagai
Satu partai yang punya loyalitas.
Dan tidak mudah untuk loncat-loncat.
Kami berkoalisi dengan
SBY kami patuh, kami berkoalisi.
Dengan pemerintahan Jokowi kami patuh.
Dan mengikuti aturan. Begitu pula ketika
Kami menentukan memilih Ridwan Kamil.
Sesederhana lalu loncat menembak.
Dukungan, tapi kami ingin.
Termasuk juga bagaimana komunikasi.
Politik. Nah, ini yang sebenarnya.
Agak sedikit disayangkan.
Berbeda dengan Deddy Mulyadi.
Deddy Mulyadi lebih komunikatif.
Daripada Ridwan Kamil.
Ridwan Kamil sangat komunikatif.
Kepada follower Instagramnya dan Twitternya.
Padahal yang dibutuhkan itu.
Adalah komunikasi antar.
Kepala apa, antar ketua-ketua partai.
Paling tidak ketua-ketua DPW.
Dan itu Anda rasa kurang itu ya? Ini yang sebenarnya Membuat Golkar.
Mencabut. Golkar itu.
Merasa bahwa ini tidak ada.
Komunikasi yang bagus. Ini kan bukan.
Persoalan kita nunggu hari H.
Lalu kita daftar tanggal 8, 9, 10.
Ditetapkan tanggal 12 Februari.
Ini kan soal bagaimana kita.
Politik agar kita memenangkan.
Dan membangun Jawa Barat. Seperti itu.
Oke, jadi apakah Anda juga
Sudah dapat kabar gitu, Kang Maman?
Kapan kira-kira Ridwan Kamil mungkin.
Yang diusung oleh PKB ini akan menentukan.
Siapa ini pasangannya?
Secara definitif gitu. Kabarnya kan minggu lalu, tapi.
Minggu ini tapi.
Kabarnya akan segera diumumkan.
Kurang tahu karena.
Senin nggak diumumkan, lalu Jumat juga.
Nggak diumumkan. Malah bilang.
Katanya ada yang nanti Hamin.
Pendaftaran, berarti tanggal 7 Januari.
Padahal momennya penting, seharusnya.
Diumumkan seluruh pasangan itu.
Sebaiknya sebelum liburan Natal.
Sehingga orang jadi tidak.
Sampai terganggu kehusuan.
Di Natal itu dengan siapa ya?
Gubernur Jawa Barat selanjutnya gitu.
Tetapi kita lebih khusyuk untuk.
Memaknai tahun baru.
Dengan resolusi yang bagus.
Ini kan belum ada resolusi untuk Jawa Barat.
Ke depan. Baik. Nah, makanya.
Saya berharap sebenarnya.
Siapa pun yang dipilih oleh.
Ridwan Kamil, lalu siapa pun nanti.
Partai-partai politik yang lain.
Itu akan memunculkan paling.
Dan wakil gubernur untuk Jawa Barat.
Dan PKB pun masih akan tetap.
Membuka posibilitas-posibilitas lain.
Itu tadi. Terima kasih Kang Maman atas.
Perbincangannya malam hari ini. Saya akan ke Mbak Wiwi lagi.
Kalau tadi kita bicara calon-calon gubernur.
Seberapa penting sebenarnya wakil calon-calon
Wakil gubernur ini dipakai oleh.
Partai partai politik dan juga calon calonnya.
Untuk bisa memperkuat posisi sebenarnya.
Iya, ini pertanyaan penting ya.
Jadi menurut saya.
Kepala daerah, calon kepala daerah.
Jadi wakil tadi itu diharapkan.
Menyempurnakan, jadi menggenapkan gitu.
Gubernur dalam hal ini.
Tentunya mengapa alot tadi itu?
Alot karena memang nggak ada standarnya.
Tadi itu bisa menggenapkan.
Makanya semua harap-harap cemas tadi seperti Kang Maman.
Yang paling menentukan itu calon gubernurnya.
Itu sendiri. Jadi kalau dia sendiri.
Yang sudah tidak membuat.
Animu masyarakat di Jawa Barat.
Tidak ini ya, tidak tinggi, itu susah.
Oleh karena itu memang.
Pinter-pinternya seorang calon gubernur.
Untuk memilih calon.
Wakilnya supaya menjadi duit tunggal dia.
Seperti di Jakarta.
Itu kan asik gitu ya, sangat zaman now gitu ya.
Yang terakhir, Mbak Wiwi.
Tadi Mbak Wiwi secara eksplisit mengatakan bahwa.
Presiden Jokowi juga punya kepentingan.
Dan secara eksplisit juga sudah.
Quote unquote ya sudah mulai agak.
Playing games lah di Jawa Barat ini.
Agak menarik ya belakangan ini, kalau dulu.
Kita menyaksikan Munas.
Munaslup ya tahun lalu itu.
Pak Jokowi tidak begitu.
Nampak perannya gitu. Mungkin Pak Luhut.
Yang luar biasa. Tapi kemarin.
Itu kita melihat sangat jelas.
Bahwa Pak Jokowi hadir dan.
Mengucapkan secara eksplisit gitu ya.
Memberikan saran dan sebagainya.
Tidak perlu mulut Pak Luhut maksudnya. Tidak perlu lagi.
Demikian juga hadirnya Pak Jokowi.
Di Pilkada Jawa Timur gitu ya.
Dan ini kelihatannya.
Juga di Jawa Barat akan ikut gitu ya.
Ikut menentukan atau.
Ikut menyempurnakan siapa yang bisa menang kan.
Favornya Jokowi siapa menurut Mbak Wiwi?
Sudah bisa ditebak nggak?
Pak Jokowi bisa main di dua kaki.
Dinamikanya ini kan meskipun terus.
Bergerak dinamis, tapi paling tidak awal-awal Januari.
Harus sudah ditentukan. Menurut Anda
Bayangan Anda akan seperti apa?
Berapa pasangan dan siapa saja yang
Kemungkinan akan bertarung. Iya.
Saya melihat kecenderungannya.
Tidak dua pasangan calon, tapi.
Lebih dari itu ya. Mungkin.
Tiga pasangan calon saya setuju dengan.
Komposisi yang seperti ini sangat.
Memungkinkan tiga, seperti di Jakarta.
Siapa-siapa yang muncul tidak jauh-jauh.
Dengan apa yang sudah disebutkan sekarang ini.
Tidak ada katakan.
Mungkin satu kejutan baru.
Kecuali dari PDI Perjuangan.
PDI Perjuangan kemungkinan akan.
Katakan bergabung dengan.
Berkoalisi dengan Golkar.
Dalam hal ini tinggal menyempurnakan.
Siapa gitu ya yang akan menjadi.
Cagupnya, cawagupnya kan itu.
Berarti ada salah satu calon dari empat yang sudah diusung.
Secara resmi ini ya mungkin saja.
Akan gugur juga nanti Mbak Wiwi ya. Kita akan lihat.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Bersama di awal tahun
Nanti apakah akan ada kejutan baru atau.
Sesuatu yang sudah bisa sangat kita.
Prediksi seperti di meja kita malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi Mbak Wiwi atas.
Perbincangannya malam hari ini.
Khawatir akan sepi pengunjung.
Pedagang Pasar Tanah Abang Blok G.
Berharap Pemprov DKI mengevaluasi kembali.
Kebijakan penataan kawasan Tanah Abang.
Kami akan segera kembali.